Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo menyatakan
Ia tidak menyalahi aturan tentang mutasi 85 perwira tinggi TNI.
Di tiga matra, Angkatan Darat, Laut, dan Udara.
Menurut Panglima, mutasi perwira tinggi TNI telah dilakukan.
Sebelum ia mengetahui rencana pemberhentiannya secara hormat.
Karena memasuki masa pensiun.
Ia menjelaskan proses mutasi sudah dimulai sejak November.
Dan ditetapkan pada 4 Desember.
Saya tidak diberitahu oleh Presiden.
Kalau saya beritahu bahwa nanti akan diganti Pak Hadi.
Sejak itu saya tidak boleh.
Saya tahunya sama-sama dengan Pak Adi, silakan cek sama Pak Adi.
Rapat selesai, kita semuanya paraf.
Kasal Paraf, Kasat Paraf, Kasoparaf, paraf semuanya.
Kemudian saya ditelepon oleh Bapak Tik.
Menseknek menyampaikan Pak Panglima.
Saya sudah menyerahkan.
Diutus oleh Presiden kepada DPR mencalonkan.
Jadi prosesnya itu sudah.
Berlangsung, sudah paraf semuanya.
Nah, kemarin saya menghadap Pak Presiden.
Pak Panglima sebaiknya tidak mengeluarkan.
Saya belum siap.